Petugas Suku Dinas Ketahanan Pangan dan Kelautan KPKP.
Disibukan oleh tingkah sejumlah kucing.
Yang tidak mau divaksinasi rabies Rabu siang.
Sejumlah kucing di satu permukiman warga.
Di kawasan Kemayoran Timur.
Menghindari petugas yang hendak menyuntik mereka.
Bahkan tidak jarang petugas menjadi sasaran amukan kucing.
yang tidak bersedia disuntik ini.
Para petugas tetap berhasil memvaksin mereka.
Vaksinasi diselenggarakan secara gratis.
Dan menyasar hewan peliharaan.
Mulai dari kucing, anjing, kera, hingga musang.
Selain mempertahankan Jakarta bebas rabies,
Suntik vaksin ini juga mencegah penyakit pada hewan.
Yang sewaktu-waktu dapat menulari orang sekitarnya.
Sejumlah anjing yang berkeliaran di sirkuit Mandalika pada Rabu.
Dievakuasi oleh petugas BKSDA Provinsi NTB.
Seluruh area sirkuit disisir oleh petugas.
Dan melakukan penangkapan.
Guna menghindari kekacauan pada saat gelaran World Superbike.
Yang akan digelar pada 11 hingga 13 November 2022 mendatang.
Dalam upaya penangkapan, petugas menggunakan bius.
Anjing-anjing yang ditangkap selanjutnya.
Akan dipindahkan ke tempat penangkaran hewan.
Menurut petugas, anjing-anjing ini masuk melalui
Diperkirakan ada sekitar 100 hingga 200 ekor anjing.
Yang harus diamankan.
Puluhan satwa liar dilindungi dapat diselamatkan.
Dari penjualan ilegal setelah pengiriman melalui jalur laut.
Dengan menggunakan KM Gunung Dempo terbongkar oleh pihak ABK.
Saat akan singgah di Pelabuhan Makassar, Sulawesi Selatan.
Pada Selasa malam.
Satwa liar jenis mamalia dan burung itu dibungkus.
Dengan kemasan yang tidak mencurigakan.
Untuk mengelabui petugas.
Berdasarkan catatan pengiriman, puluhan satwa liar dilindungi ini.
Direncanakan dibawa ke Surabaya dari Papua.
Namun anak buah KM Gunung Dempo yang transit di Makassar.
Lebih dahulu mengetahui kemasan kardus dan karung itu.
Berisi satwa yang dilindungi.
Pihak Kepolisian Kehutanan Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam.
Lalu didatangkan untuk mengevakuasi puluhan satwa liar itu.
Dan menyelidiki pelaku yang menyelundupkan ke dalam kapal.
Petugas BBKSDA Sulawesi Selatan.
Masih mendata jumlah dan jenis temuan satwa liar tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.